Burhan, gimana? Ada perkembangan apa?
Yakin ya, nggak salah lihat ya?
Kalau begitu saya ke sana.
Tapi tolong diawasin dulu, Pak, ya.
Tolong pastiin kalau mereka nggak pergi ke mana-mana.
Sebentar lagi kok, Pak.
Buru-buru amat Pak Tristan.
Kayaknya ada yang penting nih.
Tapi tadi dia bilang Mekah.
Siapa ya mereka ya?
Bikin penasaran aja nih.
Perempuan yang sama Tasya itu siapa, Wan?
Jangan sampai ada orang yang tahu kalau Tasya ada di sini.
Dan satu lagi.
Kamu jangan coba-coba mendekati.
Perempuan cantik itu.
Saya akan bantu kamu, Tasya.
Mungkin dengan begitu.
Kamu juga akan bisa.
Membantu saya menemukan Randy kembali.
Bapak yakin kalau Bapak ngeliat ada dua perempuan di rumah itu?
Saya yakin, Pak.
Nggak salah lihat ya.
mudah mudahan ada jangka pak
Dua perempuan.
tidak ada yang tahu
Itu siapa?
tidak ada yang tahu
Nanya.
Ya.
Dia ada di situ?
Jangan-jangan dia sedang memata-matai rumah ini.
Gawat. Aku harus kasih dia peringatan.
Kamu datang sini?
Saya kan sudah bilang, kalau anak saya nggak ada di sini.
Terus kamu mau apa lagi?
Orang kaya seperti kamu.
Nggak mungkin mau datang ke sini.
Kalau nggak punya niatan busuk di otaknya.
Wah, salah-salah ngomong kok bisa dikeroyok orang kampung nih.
Maaf, Pak. Saya minta maaf. Sebenarnya saya...
Ya, sebenarnya memang udah nggak ada lagi yang perlu kamu omongin.
Karena kamu nggak punya bukti kalau Randy sama Tasya.
Orang kaya seperti kamu bisa cuma menuntut dan menuduh orang miskin seperti kami.
Jadi lebih baik sekarang kamu pergi. Dan jangan pernah lagi kembali.
Saya minta maaf sekali lagi, Pak. Tapi saya nggak akan pergi dari tempat ini sebelum saya mastiin sendiri. Permisi.
Tristan, ngapain coba dia di sini?
Tasya, jangan cepat-cepat berasumsi, kenapa?
Bu, ibu itu nggak tahu Tristan tuh jahat, Bu.
Dia tuh udah sekongkol sama Bu Maya sama Maudi.
Menurut gue, Tasya lebih cocok sama Tristan.
Mulai detik ini, gue akan bantuin Tristan untuk dapetin Tasya.
Iya, Bu. Aku yakin banget Tristan itu jahat.
Tristan tuh jahat banget, Bu. Dia tuh.

our baby yang menang ini donka dan mokok kita
bu tapi daya susah
Ayo keluar. Keluar.
Tenang, kamu harus tenang. Kamu belum bisa mengendalikan kekuatan baru kamu. Apa? Kekuatan
Baru. Bu, sebenarnya tuh apa sih yang terjadi sama aku? Kenapa sih aku sering banget denger dengungan?
Gak enak di kuping aku. Itu makanya kamu harus tenang. Aku akan kasih tahu kamu semuanya. Dan
Aku akan ngajarin kamu bagaimana cara kamu mengendalikan kekuatan ini. Oke? Mengendalikan.
Peri. Sesuatu pasti udah terjadi sama dia. Oh ya, barusan Tristan ngapain datang ke sini?
Pagi tadi saya lihat Pak Irawan bawa cewek dua cakep-cakep deh, Pak. Ah, yang bener.
Kebetulan tadi saya lewat sini dan nggak sengaja saya berhenti.
Dari kapan dia ngeliat gue di sini?
Itu aja, Pak.
Saya bukan ada maksud untuk ngikutin Bapak.
Tapi saya tuh khawatir sama Bapak.
Karena akhir-akhir ini Bapak itu galau sekali, Pak.
Saya tuh takut ada apa-apa sama Bapak.
Dan saya ke sini untuk meyakinkan kalau Bapak itu baik-baik aja.
Bagus deh kalau Bapak baik-baik aja, Pak.
Berarti benar kamu ikutin saya kan, Fer?
Mau saya galau karena Tasya itu urusan saya, bukan urusan kamu.
Jadi saya minta kamu jangan pernah ikut campur urusan saya.
Tristan nuduh kalau Randi bawa pergi aku.